Hari ini rangkaian gelaran MotoGP 2022 seri Indonesia di sirkuit internasional Mandalika telah resmi dimulai.
Sesi free practice ini atau latihan bebas sudah dilakukan sejak pukul 9 pagi waktu Indonesia Tengah dengan diawali kelas Moto3.
Pembalap Indonesia Mario Suryo Aji yang diturunkan di kelas ini mencatat waktu 1 menit 54 detik dengan urutan ke-26.
Jam berselang setelahnya, free practice kelas Moto2 juga dimulai.
Disusul oleh kelas MotoGP satu jam setelahnya.
Melihat lebih dekat para pembalap beradu cepat, para penonton mulai hari ini pun mulai berbondong-bondong memadati area sirkuit internasional Mandalika.
Hujan yang turun pada Jumat pagi tidak membuat sejumlah penonton patah semangat.
Mereka yang datang dari Mataram maupun luar Pulau Lombok melalui ex Bandara Selaparang.
Rela kehujanan untuk menaiki bus yang telah disiapkan.
Total jumlah bus yang disiapkan di lokasi sejak pagi hingga malam hari berjumlah 60 bus.
Kalau untuk di sini 66 untuk shuttle, jadi untuk pulang pergi.
Untuk pulang pergi.
Natal dan dia mau bayar.
Muter terus ya.
Sampai jam berapa nanti Mas ini?
Kepulangan kita pokoknya sampai terakhir.
Habis penonton ya.
10 dari sana.
Untuk hari pertama.
Gelaran MotoGP di sirkuit internasional Mandalika akan berlangsung mulai hari ini hingga 20 Maret 2022.